Yang Bagja.
Mau ke mana tuh, Kang?
Mau ke rumahnya Manjubat.
Saya permisi dulu.
Tidak tahu tuh si Bagja.
Apa sih maunya?
Sudah bolak-balik tanahnya ditawar pengusaha.
Mak, Dede pergi dulu ya.
Mau ke pasar?
Ke pasar atau ke danau?
Kenali dulu siapa Tuti.
Kamu baru bisa bilang kamu tidak suka atau kamu suka.
Itu setelah kamu mengenalnya.
Kan ada pepatah.
Tidak kenal maka tidak cinta.
Kan Sobri udah ngobrol sama Tuti.
Perempuan itu kalau bisa jangan mencintai.
Tapi kita harus dicintai.
Kalau dulu emak jadi menikah sama Kemet.
Mungkin pernikahan emak nggak lama.
Untung emak menikah sama abahmu.
Hanya dipisahkan maut.
Mencintai itu capek, Dede.
Tuti ngomongnya.
Jang Jingho, Hahiho.
Justru perbedaan itu yang menjadikannya indah.
Suami punya obrolan yang berbeda dengan istri.
Keluarga terasa semarak.
Bahan obrolan jadi meluas.
Kamu senang sama Dede karena obrolan sama.
Itu malah membosankan.
Sekarang semuanya nampak indah, terbuai.
Nongkrong di pinggir danau, terasa di taman surga.
Tapi nanti kamu nongkrong di taman yang indah.
Akan terasa seperti nongkrong di pinggir got.
Mumpung hari Minggu, ajak Tuti jalan-jalan.
Perempuan itu terlahir untuk dicintai.
Perempuan itu perhiasan.
Simpan lagi keranjangnya.
Tolong pintunya dibuka tuh.
Takut emak datang.
Roman.
gak kamu bisa jalan ngejar disitu
apa takut ke duit
Iya.
dan bukti sp
Gimana tuh baik?
Tadi pas papi buka pintu, di depan pintu ada Idoi, Dadang sama aku.
Jangan-jangan teh mereka nguping nih.
Pi, Mami mau ke rumah Ceyoyo ya.
Pengen ngobrol, gak enak.
Papi anterin ya.
Tapi papi teh mandi dulu atuh. Tapi jangan lama-lama.
Ya nggak bisa cepet-cepet juga tuh, Mi.
Kan mau keramas dulu.
Ya sudah, kita pulang saja, tidak enak sama si Em.
Eh, kum, ntar dulu. Kita bikin berantem lagi. Yuk.
Tunggu atuh ah.
Kang Bagja. Kapan datang?
Mau ke mana tuh, Kang?
Saya permisi dulu.
Salam. Tidak tahu tuh si Bagja apa sih maunya?
Sudah bolak balik tanahnya ditawar pengusaha.
Tetap saja keke tidak mau dijual.
Padahal tanah itu dihargai mahal.
Sama tuh dengan adiknya si Wawan.
Coba kalau tanahnya dijual, pabrik akan berdiri.
Investor bisa masuk.
Membuka lapangan kerja tuh, Kang.
Mami sama papi mau ke Bogor.
Siapa tahu ada barang yang pengen dibeli.
Tapi kan Edward baru bangun juga, Mi.
Ya udah tuh, sok mandi dulu.
Mami papi tunggu ya di rumahnya Cok Yoyo.
Rambut belakangnya berantakan, Mi.
Ya sudah, Mami berangkat ya.
Aku duluan sama Mami.